Area Jamarot Mina, Arab Saudi. Di sinilah para jemaah haji, terutama pria yang usai melontar jumroh memotong rambutnya atau tahalul. Bisa dilihat.
Di belakang sini ada bacaan beberapa bahasa termasuk bahasa Indonesia potong rambut. Jemaah haji Indonesia adalah jemaah haji terbanyak di sini, jadi tulisan ini kemungkinan memfasilitasi para jemaah agar bisa mengenali tempat potong rambut ini. Di tempat potong rambut ini tahalul bukan hanya dilakukan.
Memotong 3 helai rambut sebagai sebuah kewajiban.
Tapi untuk memangkas habis rambutnya, terutama bagi jemaah haji pria.
Mari kita lihat di dalam seperti apa.
Tempat cukur rambut di sekitar kompleks Jamarat Mina, Arab Saudi terus didatangi jemaah.
Meskipun malam hari.
Tempat ini tidak pernah sepi.
Satu persatu jemaah datang untuk melakukan tahalul.
Salah satunya jemaah dari Malaysia.
Sini secara accidentally cari-cari barber. Tadi cari di sebelah pintu sana barbernya.
Pilih untuk botak sebab ingin mengikut sunnah Nabi. Insya Allah. Proses pemotongan rambut terbilang singkat, bahkan tidak sampai 5 menit.
Dari mulai dicuci, disisir, dikikis sedikit demi sedikit hingga habis dan botak.
Setelah itu kepala ditaburi bedak dan diberi penyegar.
Pisau cukur yang digunakan juga selalu diganti baru.
Biaya untuk mencukur rambut botak mencapai 25 Saudi Real atau 99 ribu rupiah.
Adapun tempat potong rambut beroperasi setiap hari 24 jam.